Van, ini maksudnya apa sih kok pakai dikunci segala?
Udah lah, Lan. Lo gak usah pura-pura gak mau.
Lo pasti mau kan kita berduaan kayak gini, ya kan?
Udah deh, mendingan sekarang juga lo anterin gue pulang. Ayo.
Jangan bilang ke Devon kalau lu udah kasih tau gue.
Sekarang lu pergi.
Mau ke mana?
Kok berhenti sih?
Van, ini maksud.
Kunci segala. Udah lah, Lan.
Lo cantik banget hari ini. Untung.
Apaan sih ini orang?
Lo ngomong apaan barusan, hah?
Lo jangan ngancurin kaca orang sembarangan ya.
Lu mau apa sih?
Gue mau buat perhitungan sama lo.
Lo salah alamat.
Gue gak punya masalah sama lo.
Lu gak usah sok suci.
Gue udah tahu.
Lo yang nyuruh orang buat ngeroyok gue kan?
Salah satu dari mereka udah sebut nama lo.
Tunggu dia udah.
Tangan gua udah gatal nih.
Ini urusan gue sama dia.
Satu lawan satu.
Jangan jadi pecundang.
Gak usah, gue naik taksi aja.
Cewek cakep jangan jalan sendirian.
Nanti kalau ketemu bapaknya tuyul, ntar diangkat jadi anak.
Betul itu, bahaya kan?
Udahlah, gak usah dibujuk.
Gue juga males nganterin cewek galak kayak lo.
Tapi kan galak-galak cantik, Man.
Kopi antar sudah.
Anterin, kasihan cewek sendirian.
Nyanter nggak nih? Ini nyanter nggak?
Mau naik gak lo?
Maksudnya helm yang buat gue pakai.
Masa iya sih gue gak pakai helm?
Nggak mau pakai? Siapa bilang?
ini pake selain alat

naik aja udah
Ogah.
Jadi menang banyak tuh orang.
Banyak menang tuh orang.
Sengaja ya lo yang ngebut-ngebut.
Biar gue takut.
Lo tuh jadi cewek geeran banget sih.
Lu kali yang sengaja mukulin gue.
Lo emang sengaja.
Biar gue takut.
Terus akhirnya gue meluk lo.
Gue tuh tahu isi otak lo.
Gue enggak tuh.
Udah, naik yuk.
Dibayar juga ogah gue.
Aku meminta.
Nih, lo makan helm lo.
Di sini katanya angker.
Beneran ditinggal dong gue.
Tega banget sih itu cowok.